Juta usaha mikro, kecil, dan menengah tercatat telah memanfaatkan platform online dalam memasarkan produknya.
Untuk menumbuhkan jumlah pelaku UMKM yang berselancar di dunia maya,
Kementerian Koperasi dan UKM serta Kementerian Komunikasi dan Informatika bersama para pelaku e-commerce.
Menggagas program bertajuk 8 juta UMKM Go Online.
Lewat kerjasama ini, pemerintah juga berharap dapat mempercepat transformasi UKM di Indonesia menuju digital.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kemenkop menyebut selain memberdayakan UKM,
Program UMKM Go Online ini akan membantu memberi akses keuangan kepada wirausaha.
Sementara itu, Kominfo berharap kolaborasi antara pemerintahan dan e-commerce akan berlanjut.
Serta bisa merealisasikan visi bersama menjadikan Indonesia Digital Energy of.
Asia pada 2020.